Dalam pertemuan B20 yang dilakukan dalam rangkaian KTT G20,
Pertamina melakukan berbagai kerjasama dalam mewujudkan energi hijau.
Salah satu kerjasamanya adalah terkait energi hidrogen dengan Saudi Aramco.
Hidrogen merupakan salah satu energi masa depan.
Di mana Indonesia banyak memiliki sumber daya yang bisa menjadi energi hidrogen.
Sementara dalam hal pendanaan, Pertamina juga menjalin kerjasama.
Penandatanganan kerjasama pihak Pertamina dengan berbagai pelaku bisnis energi.
Dilakukan di sela acara B20 yang merupakan bagian dari rangkaian KTT G20.
Yang digelar di Nusa Dua, Bali.
Penandatanganan kerjasama Pertamina dalam bidang teknologi.
Ini merupakan upaya Pertamina dalam mewujudkan energi bersih.
Serta pengembangan bisnis baru.
MOU itu merupakan bagian dari business action.
Di Business Action itu kita menjalin beberapa kerjasama.
Yang nantinya tentunya berharap akan menjadi joint study.
Dan akhirnya akan melahirkan bisnis baru.
Nah, pagi ini memang kita ada beberapa kerjasama.
Ada signing ceremonies ya yang kita lakukan bersama major companies ya.
Misalnya dengan Saudi Aramco.
Kerjasama untuk CCUS dan juga untuk hydrogen.
Ini merupakan energi masa depan.
Dan Indonesia memiliki banyak sumber daya.
Yang nantinya bisa menjadi hydrogen.
Kemudian dengan Saudi Aramco.
Kita melakukan kerjasama dengan ExxonMobil ya.
Kita melakukan signing ceremony untuk carbon management.
Nilai kerjasama dalam bidang teknologi ini masih dipetakan dan didetailkan.
Diperkirakan nilai investasi akan terus bertambah.
Sesuai yang dibutuhkan untuk transisi energi ini.
Sementara dalam bidang pendanaan,
Pertamina juga melakukan kerjasama.
Guna dapat mewujudkan zero emission.
Kerjasama ini di antaranya dilakukan dengan negara Jepang.
MOU kami Pertamina Group dengan JBIC ini.
Ini lebih kepada lebih broad areanya.
Jadi tidak hanya berfokus kepada financing.
Tapi bisa juga untuk lebih kepada knowledge sharing.
JBIC bisa membawa teknologi partner, advisory.
Kemudian sharing session.
Kemudian advice terhadap teknologi-teknologi terkait dengan clean energy.
Dan juga terkait dengan financing.
Nah, termasuk di dalamnya adalah terkait dengan carbon capture.
Kemudian teknologi-teknologi terkait dengan yang tadi renewable energy.
Nah, frameworknya sendiri sebetulnya.
Ini tahap awal.
Nanti ke depannya pada saat kita sudah mengidentify.
Dan dinyatakan kurang fasilitas dari JBIC.
Itu udah dengan senantiasa ingin meningkatkan fasilitas supportnya.
Sekarang memang tahap awal lebih kepada untuk entry point.
Nanti pada saat underlying projectnya makin besar.
Kita bisa tambah fasilitasnya.
Nah, ini adalah afirmatif dari Pertamina Group.
Untuk bisa kita lebih mensupport dari sisi clean energy.
Sejalan dengan net zero emission.
Roadmap kita yang di-align-kan dengan target pemerintah.
Jadi kita sudah membuat roadmap terkait net zero emission kita.
Mungkin dari sesi-sesi kemarin ya.
Bu Dirut juga sudah menyampaikan roadmap kita.
Dan salah satu affirmative action yang kita lakukan adalah tadi.
Dengan dua stream ya.
Yang kedua dengan new green business.
Nah, ini dua pilar ini utamanya.
Dengan kerjasama pendanaan ini,
Pertamina di antaranya akan lebih menggalakkan carbon capture.
Sehingga diharapkan stasiun pengisian bahan bakar umum atau SPBU Pertamina.
Bisa di-convert menjadi tempat baterai swapping termasuk baterai charging.